Proses memasak membutuhkan waktu yang cukup lama.
Sekolah rakyat SD itu juga banyak yang sukses juga.
Petugas bisa menindak hingga ratusan pengendara sepeda motor.
Dulu itu ada tulisan yang dibuat oleh orang Cina.
Bagi anak-anak untuk terlibat dalam tradisi dan perayaan budaya.
Ya, Anda warga sekitar Sumatera Selatan tentunya harus siap dengan bahan-bahan untuk bisa masuk belajar bareng ya di Rumah Batik Serasan.
Walaupun tidak populer sekalipun.
Jadi semua sebagian besar disimpan di Ukraina.
Pemahaman security global salah.
Ekwanto. Setelah dicermati ternyata lokasi yang dimaksud.
Jadi tidak semuanya mengikuti.
Sudah hampir sepekan, Kota Bandung menyandang status zona merah.
Jadi sampai sekarang kita belum boleh juga makan buka bersama ya, buka bersama di restoran belum boleh.